Mau ke mana?
Itu kan ada yang rese.
Telur di mana?
Urang geus lami ieu teu gelut.
Yang katanya dia ngasih bunga.
Idol di sekolah.
Tapi gue gak liat tuh.
Lo umpetin ya?
Kita nggak usah mikirin itu terus, ya.
Makan yang banyak.
Tanyain sama si Boy.
Makan yang banyak ya.
Biar kamu pinter.

Dari SD juga udah ganteng.
Ya udah biar kamu kenyang.
Ah, itu baru benar.
Siapa nih? Gue sekalian cuciin deh.
Loh, katanya ke hutan nyari bunga.
Bunga apaan? Edelweiss ya?
Abis anak-anak kan pada nanya ke gue.
Lo pergi ke mana gitu.
Jadi ya gue bilang aja kayak gitu.
Oh gitu ya.
Ya, Haikal bohong.
Ah, ada dong bunga buat Reva.
Duh, gak mungkin juga gue cerita ke mereka.
Kalau nyokap bokap gue datang ke sini.
Kata Haikal benar kok.
Gue emang nyariin bunga yang sangat indah buat Reva.
Cuman pas gue cari nggak nemu.
Jadi gue balik lagi ke sini.
Ya udah ganti aja sama bunga yang lain.
Daun-daunan kan bisa.
Terus lo gak mau nembak Reva?
Katanya mau nembak.
Siapa yang bilang sih gue mau nembak Reva?
Ya Ian lah, siapa lagi?
Sekarang lo tadi ini.
Gue gak ada maksud apa apa kok.
Gue cuma cerita ke bebek gue doang.
Nggak ada yang lain kok.
Jadi lo gak mau nembak Reva?
Ya gue sih sebenarnya suka sama Reva.
Cuman kalau gue

Gue gak perlulah kasih kasih tahu ke kalian atau apalah.
Istrinya tuh norak tau gak?
Kalau gue mau nembak nanti gue tembak kok.
Tapi gak sekarang.
Jadi gimana?
Lo tuh suka gak sih sama Reva?
Lo itu emang lucu ya.
Tapi kalau lo kepo terus kayak gini.
Lo tuh lama-lama ngeselin tau gak?
Ah, makanan gue.
Lo di sana ngapain?
Oh, enggak, aku cuma nanya kok. Dia bisa di mana?
Katanya dia habis dari hutan.
Nyariin bunga buat lo.
Abadi, bunga perasaan mendalam semuanya.
Kenapa lo malah nanya ke dia kayak gitu?
Gue gak ada bilang gitu kok sama Boy.
Gue cuma bercanda lagi, Reva.
Tahu udah penasaran.
Lu beneran marah nih sama cewek gue.
Jangan marah dong.
Itu kan cewek gua.
Jangan ada dikit-dikit lah.
Udah itu cewek gua, men.
Wah, pacar gue rajin ya.
Mau gue bantuin gak?
Kan emang peraturannya kayak gitu.
Lagi punya pacar nggak bisa diandelin.
Diajak ngobrol aja susah.
Nyebelin banget sih.
Kan kita komitmennya dari awal udah diem-dieman pacarannya.
Ya, mereka semua kepo lo mau ke mana.
Ngasih bunga ke Reva.
Nanti kalau misalnya gue gak kasih bunga ke dia.
Ntar gue disangkanya PHP in dia lagi lah.
Mainin perasaan dia lagi lah.
Kan nyari bunga itu tuh susah banget.
Di puncak gunung kan nyarinya.
Siapa coba yang mau ngambil bunga itu?
Gua, lu sih asal ngomong aja.
Udahlah, gue ke sana bentar ya.
Makanya jadi orang jangan sok tau.
Lagian gue kan udah biasa nyuci.
Pasti bersih lah.
Udah lah, jangan berduaan terus.
Itu Haikal ngeliatin.
Kali. Berdua juga baru sekarang. Gue juga.
Baru sebentar.
Udah deh gue cabut.
Kok jadi gue yang nyuci sih?
Sabunnya sini.
Lo bantuin juga.
Udah dong, jangan berduaan terus lah sama.
Ya elah, Boy. Itu Haikal.
Ngeliatin. Gimana gue tuh ada Haikal.
Ada Haikal.
Lu gak ngeliat ke kiri, coba tuh.
Oh, gue gak mau pengen kiri.
Pengennya lurus dong. Ada mau.
Ndi? Oh.
Sekarang bukan Mondi.
Oh, kalau nggak salah.
Pada camping di atas.